Tapi bisa jadi.
Alva suka sama hadiah ini.
Kan temen kamu juga. Masa kamu gak datang sih ke ulang tahunnya? Kan gak enak, Ter.
Kasihkan undangannya. Ya dapet sih. Tapi mumpung lagi nggak.
Males ke tempat yang rame-rame. Aduh, Ter, aku benar-benar minta tolong. Aku nggak mungkin ke sana sendirian, Ter. Soalnya Arthur itu saudaranya Raymond. Apa? Iya, makanya aku takut kalau di sana nanti aku ketemu Raymond.
Ya kalau gitu kamu nggak usah datang aja ke pesta itu.
Susah amat sih.
Nggak bisa gitu dong, Ter.
Arthur itu baik banget sama aku.
Dia yang pertama kali ngenalin aku ke produser.
Aku utang budi, Ter, sama dia.
Aku nggak enak kalau nggak dateng.
Bentar aja kok, Ter.
Aku janji deh, kita nggak akan lama-lama.
Ceritanya panjang, Ter.
Dia ninggalin satu kenangan buat aku.
Bener-bener kurang ajar.
Kalau aku nggak temenin,
Raymond akan curiga kalau Angela datang sendirian.
Aku kan udah ngaku kalau aku pacarnya.
Terry, kamu masih di situ?
Oh ya udah deh.
Yaudah, nanti malam aku ke pesta.
Ya udah, makasih ya, Ter.
Tante Dini. Iya, Tante. Iya, nggak usah repot.
Repot, aku nanti.
Sama Terry kok.
Dini emang manajer.
Selalu mikirin aku. Sampai hal sekecil-kecilnya juga dia pikirin.
Yaudah deh Tante, sampai ketemu nanti ya.
Ya udah kalau gitu. Sampai ketemu di tempat arter ya.
Iya deh, Tante.
Ini kesempatan untuk membuat Angel makin ngetop.
Aku perlu bantuan entertainment nih.
Infotainment dapat berita yang hangat.
Itu Angel dan Terry datang.
Foto yang banyak.
Bikin foto yang bagus-bagus ya, dan berita yang bagus.
Tapi ingat, jangan kasar ya.
Kok banyak wartawan infotainment sih di sini?
Apa Arthur memang undang mereka ya?
Eh, Angel, Terry, akhirnya kalian datang juga.

Juga. Kok jadi gini sih? Lu nggak usah ngomong ya. Asal lu tuh aja, gue tuh nggak punya hubungan apa-apa sama Angela. Lu tuh harus tahu. Ini nyata nih. Lu denger ya, gue nggak pernah jadi sama Angela. Gue tuh nggak ada hubungan apa-apa sama dia. Ter, apa kamu pikir aku yang manggil infotainment waktu itu? Apa kamu pikir aku senang diberitain yang enggak-enggak?
Apa kamu pikir aku seneng jadi pacar kamu cuma di tabloid, Ter?
Harus bisa ngerebut hati Rob.
Kava kan senang banget sama anak jalanan itu.
Kalau aku lebih dekat sama mereka.
Siapa tahu Alva jadi suka sama aku.
Non, Non Lisa ada kiriman nih.
Kirimanku ini dari luar negeri.
Tapi maaf, tanda terimanya ditandatangani dulu.
Soalnya Mbak nggak bisa tanda tangan.
Kiriman dari luar negeri.
Singkatan dari Los Angeles.
Tapi bisa jadi Lisa dan Alva.
Bawa apaan tuh? Oh, ini.

Kak Lisa ada-ada aja. Ngapain harus pakai kalung bunga, Kak?
Sebelumnya kakak mau nanya, kalau kalian ngamen itu biasanya dapat berapa sih uangnya?
Kalau pakai gecrekan doang dapat 5.000. Tapi kalau Kak Alfa bantuin main gitar dapat 20.000, Kak.
Oh gitu. Sekarang gini deh, coba nanti kalau misalnya kalian ngamen pakai kalung bunga ini.
Ya, terus tambahin pakai tari-tarian ya kayak Hawaii gitu, oke?
Ya siapa tahu banyak orang yang mau kasih kita uang, ya kan?
Nih, kakak bagiin ya.
Coba deh sekarang.
Kalian udah pada balik.
Kalisa, hari ini kita dapat duit banyak, Kak.
Lain daripada hari biasanya.
Jumlahnya hampir 50, Kak.
Wah, baik banget. Tapi kalian nggak mau mamer ke Kak Ava?
Pasti kan Kak Alva nggak nyangka kalian bisa dapat uang sebanyak itu, ya kan?
Kalau gitu kita pergi pamer dulu ke Kak Alfa yuk.
Fah, pasti kamu bangga sama aku.
Karena aku udah bisa ngajarin anak-anak cari uang.
Pasti bentar lagi kamu nyariin aku.
Dan berterima kasih sama aku.
Kayaknya nomor tadi malam dari wartel ya.
Telepon-telepon nggak bisa.
Yang jelas bukan dari rumah sakit.
Berarti bukan suster dong yang ngerjain gue.
Aku sekarang dapat duit banyak, Kak.
Iya, Kak. Gara-gara kita nyanyi sambil nari pakai kalung ini, Kak.
Jadi kita dapat duit banyak, Kak.
Nih duitnya. Baru sebentar aja kita udah dapat duit 50.000.
Kalian hebat semua ya.
Tapi ini kalung dari siapa ini?
Dari Kalisa, Kak.
Iya, Kak. Keren dan hoki kan, Kak?
Oh ya Kak, Kak Alfa ditunggu Kalisa tuh di taman.
Ya udahlah, kalian masuk ke dalam ya.
Ingat, tujuan utama kalian adalah belajar.
Jangan kasihkannya ruang dari ngamen.
Hai, Fa.
Sama kamu, Lis. Ah, pasti.
Kalung itu aku yang buat. Pagi-pagi banget.

Tentang kejadian tadi malam di rumah sakit.
Ngapain kamu malam-malam di rumah sakit? Hah?
Iya, kemarin itu.
Aku pengen jengukin temen aku yang masuk rumah sakit.
Eh, ternyata aku telat.
Temenku udah pulang duluan.
Kok kamu tahu sih?
Kalau aku ada di rumah sakit, Pak?
Tadi malam ada yang nelpon aku.
Bilang kalau Candy kecelakaan.
Dan aku panik.
Aku pergi ke rumah sakit ternyata nggak ada.
Ini sih nyebelin, Lis, bukan misterius.
Si anak jidat dia ngaku-ngaku jadi suster dari rumah sakit.
Bikin jantungan tau gak?
Kamu tuh perhatian banget ya sama Candy.
Emang kenapa sih, Fa?
Walaupun dia cuma anak angkat.
Tapi kan dia saudara kita juga, Lis.
Coba kamu yang terima telepon itu.
Apa yang kamu lakukan?
Kamu pasti pergi ke rumah sakit juga kan?